Kamu tuh niat gak sih bikin aku makanan?
Sayang, aku berangkat ya.
Jangan lupa.
Makan masakan aku.
Kamu memang karyawan teladan.
Jam istirahat aja kamu masih sibuk bekerja.
Tinggal aja dulu sebentar.
Lebih baik kita makan di kafe bawah. Yuk.
Bukannya gue nolak.
Udah ada bekal dari istri aku.
Sampai makan siang.
Makan masakan buatan istri.
Alhamdulillah, Ton.
Allah itu udah ngasih aku istri yang baik.
Dan cantik lagi.
Kan gini, kalau misalnya kita menghargai istri.
Rezeki kita bakal nambah dan berkah.
Macam Ustadz aja itu, Din, omongan kamu.
Yaudah, kalau gitu saya pergi untuk makan di cafe Baba dulu ya.
Oh, boleh, boleh.
Aku dibikinin teh buat kamu.
Makasih ya, sayang.
Alhamdulillah, aku bersyukur banget.
Aku punya istri yang soleha seperti kamu.
Kamu tuh bisa aja sih.
Kayak kamu. Sayyidina Muhammad wa ala ali.
Wa sahbihi.
Allahumma.
Aku beruntung banget punya istri kayak kamu.
Mau ngurusin aku, mengabdi sama aku.
Pokoknya aku nggak salah pilih.
Udah dong Mas, jangan muji-muji aku terus, ntar aku GR loh.
Kita makan yuk. Aku udah masakin makanan kesukaan kamu.
Ya Allah, kenapa kakiku? Kenapa nggak bisa digerakin?
Ya Allah, jauhkanlah hambamu ini dari mara bahaya, ya Allah.
Apa pun yang telah Engkau gariskan, hamba ikhlas menerimanya ya Allah.
Permisi, Pak.
Mbak Santi kan?
Perkenalkan, saya Tony, manajer produksi dari perusahaan ini.
Mengenai lowongan kerja itu, apa masih bisa?
Bagian pengadaan memang membutuhkan karyawan seorang wanita.
Apa itu artinya saya diterima?
Tentu saja Mbak Santi, mulai hari ini Mbak Santi bisa bekerja di perusahaan kami.
terima kasih pak
Syukurlah. Terima kasih banyak ya, Pak.
Selamat bergabung dan selamat bekerja di perusahaan kami.
Terima kasih, Pak.
Insya Allah dalam waktu dekat Pak Didin bisa berjalan.
Makasih ya, Pak.
Mas Didin udah selesai terapinya?
Udah sayang. Kata bapak, kaki aku udah semakin membaik.
Jadi dalam waktu dekat, aku bisa balik lagi kerja.
Alhamdulillah, aku ikut seneng dengernya.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih ya, Pak.

Sabar, Mas, biar kamu tuh bisa sehat sepenuhnya.
Katanya kamu diterima kerja ya di kantor aku.
Aku antar ya.
Nggak usah, aku mau ke kantor.
Kamu udah makan apa belum?
Udah ya, gak usah tanya-tanya.
Kamu masak apa?
Bentar ya, aku ambilin.
Sembuhkanlah penyakit hamba ini.
Supaya hamba bisa bekerja lagi.
Dan cari uang buat istri hamba, ya Allah.
Kasihanilah istri hamba.
Harus kerja keras.
Pontang-panting cari uang sendirian.
Sembuhkanlah penyakit hamba ya Allah.
Sembuhkanlah ya Allah.
Gak sih bikinin aku makanan?
Gak sih bikinin aku makanan?
Untung aku lagi lapar.
Kalau enggak, aku nggak bakal makan mie buatan kamu kayak gini.
Lu sana jangan depan aku deh.
Jadi nafsu makan ntar aku.
Ada apa sama Santi?
Gak biasanya dia kasar begini sama aku.
Karena dia kecapean kerja.
Berisik tau gak sih?
Bisa nggak sih pelan dikit?
Santi, Al-Quran ini adalah kalamullah.
Dan seharusnya bisa membuat ketenangan bagi pembacanya dan pendengarnya.
Aku nggak mau tahu dan aku tuh nggak mau dengar.
Kalau kamu mau ngaji, ngaji aja sana di ruang tamu, di ruang makan.
Kek.
Berisik.
mas berisik hidur
Bu.
Mas, cepetan dong, aku keburu telat nih.
Iya sayang, sebentar. Bang.
Mas, kamu lihat dong.
Kok ngambil sepatu yang ini sih? Nggak matching banget sama baju aku, tau nggak?
Sepatu aku yang hitam deh.
Ntar aku ke kantor dikira aku nggak tahu mode lagi.
Iya, sebentar ya.
Yaudah aku jalan ya.
Sayang, jangan lupa makan ya.
Kamu pasti sudah di rumah kan?
Aku nggak sabar deh nunggu hari berganti esok.
Aku kok jadi kangenan gini ya sama kamu?
Apa jangan-jangan Reno?
Tapi kan dia tahu aku udah punya suami.
San, kok senyum-senyum?
Lagi seneng ya?
Enggak kok, Mas, biasa aja.
Tapi yang gue lihat, kamu beda hari ini loh.
Lebih kelihatan ceria. Iya.
Ya mungkin karena aku udah pulang ke rumah.
Makanya aku senang.
Mas, kamu udah masak belum?
Kamu tunggu di sini ya, biar aku siapin dulu. Ya.
Ya udah kamu siapin aja dulu, aku ganti baju.
Ya. Kasih.

Santi kayaknya kecapean kerja.
Makanya dia selalu terburu-buru.
aku akan berusaha cepet sembuh
biar aku bisa berjalan kemana lagi buat kamu